Inilah video yang sempat menjadi viral di media sosial.
Video berdurasi lebih dari 1 menit ini memperlihatkan seorang remaja berdebat dengan petugas gabungan.
Yang sedang melakukan operasi PPKM darurat.
Remaja itu bersikukuh menolak diberikan sanksi oleh petugas saat kedapatan berkendara tanpa mengenakan masker.
Dengan nada tinggi, ia bahkan mengaku sebagai keponakan dari seorang jenderal bintang 2.
Tak hanya itu, remaja ini bahkan mengancam petugas gabungan dengan memintarkannya untuk menelpon sang paman.
Yang langsung ditanggapi tegas oleh salah satu petugas.
Iya, saya tahu. Nih, saya juga ABRI nih. Jadi kita di sini mesti ngasih tahu.
Meski pemuda ini ngotot, petugas tetap bergeming.
Sang remaja tetap diganjar sanksi sosial berupa push up sebanyak 50 kali.
Diketahui peristiwa itu terjadi pada Senin lalu di wilayah Maruga, Kecamatan Ciputat, Kota Tangerang Selatan, Banten.
Dua anak ini ada rombongan yang lain juga, beberapa temannya juga ada yang nggak pakai, semuanya berhenti.
Tapi yang dua anak ini yang ada di motor.
Satu kendaraan berdua ini melawan dia.
Pada saat suruh kita minggir pun dia agak sulit, kita paksa untuk minggir.
Karena tujuan utama kita adalah menyelamatkan dia juga.
Razia akan terus dilakukan petugas selama pemberlakuan PPKM darurat.
Untuk meningkatkan kesadaran masyarakat menerapkan protokol kesehatan.
Fahru Rozi, Tangerang Selatan, Banten.